ZA, mantan perawat Rumah Sakit Nasional Hospital.
Tersangka kasus pencabulan terhadap seorang pasien Selasa siang.
Menggugat Kapolrestabes Surabaya.
Tersangka juga mengajukan pra-peradilan.
Karena penetapan status tersangka dan penahanan dirinya.
Dinilai cacat hukum.
Pengajuan gugatan pra peradilan ini dilayangkan oleh kuasa hukum.
Beserta kakak kandung ZA Abdul Hafid di Pengadilan Negeri Surabaya.
Tersangka mengajukan pra peradilan.
Karena menganggap penetapan status tersangka yang dilakukan oleh.
Polrestabes Surabaya cacat hukum karena tidak cukup bukti.
Selain tidak ada saksi, penetapan hanya berdasarkan rekaman pengakuan.
Di video yang beredar di media sosial.
Yang direkam 24 jam setelah kejadian.
Gugatan pra-peradilan ini sendiri diajukan untuk menguji proses penahanan.
Dan penetapan tersangka yang dilakukan oleh Polrestabes Surabaya terhadap ZA.
Itu juga tanggal 26 ZA pagi jam 5 ditangkap.
Sudah ada gelar perkara, sudah ada penetapan tersangka.
Yang menjadi pertanyaan kami adalah.
Kapan kepolisian memeriksa saksi-saksi?
Kapan melakukan visum, kapan memeriksa ahli.
Sementara Kapolrestabes Surabaya siap menghadapi gugatan pra peradilan yang diajukan ZA.
Kapolrestabes Surabaya yakin apa yang dilakukan penyidik terkait penetapan status tersangka.
Sudah sesuai prosedur dan berdasarkan alat bukti.
Prosesnya kan sudah jelas, kalau pra peradilan nanti didaftarkan di PN ya. Nanti mereka akan memberitahu kita bahwa ada juga pra peradilan. Kasus dugaan pencabulan ini heboh setelah video seorang
Pasien wanita mengamuk terhadap seorang perawat pria yang didesak untuk mengakui perbuatannya yang.
dia akan memberitahu kita bahwa ada juga keperan peran yang ada